Kabar gembira untuk aviasi Indonesia.
Garuda Indonesia baru saja menorehkan prestasi sebagai maskapai paling tepat waktu di dunia pada 2020.
Predikat terbaru ini disematkan oleh lembaga riset independen asal Inggris OAG Flight View.
Dan dari data Punctuality League 2023.
Menunjukkan Garuda Indonesia tercatat meningkat atau tingkat ketepatan waktu ya sebesar 95,63%.
Ini mengungguli Fly Safair dari Afrika Selatan dan juga Eurowings dari Jerman.
Capaian Garuda Indonesia juga menjadi tingkat ketepatan waktu tertinggi yang pernah diraih oleh perusahaan.
Dalam pemeringkatan tersebut sejak tahun 2009.
Selain itu, Garuda Indonesia turut mencatatkan peningkatan peringkat dari periode sebelumnya.
Di mana naik satu tingkat dari posisi kedua.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengatakan,
Pencapaian ini menjadi wujud konsistensi perusahaan.
Dalam memaksimalkan kinerja dan kualitas layanan.
Khususnya lewat tingkat ketepatan waktu.